Sebanyak 27 anggota dan simpatisan kelompok bersenjata wilayah Kodap Kepulauan Yapen, Provinsi Papua menyerahkan diri dan berikrar kembali ke NKRI pada Sabtu 19 Desember 2020.
Ke-27 anggota dan simpatisan dari kelompok bersenjata ini seluruhnya adalah laki-laki dan telah hampir 10 hingga 20 tahun lebih bergabung dengan kelompok bersenjata untuk melawan pemerintah Indonesia.
Menurut Kapolres Kepulauan Yapen, AKBP Ferdian Indra Fahmi, ke-27 kelompok bersenjata dan simpatisan ini akan diberikan bimbingan serta pendampingan sebelum hidup bersama warga masyarakat yang lain.
Secara terbuka, ya, kemudian juga siap membina, mendampingi terus dari sisi wawasan kebangsaan yang nanti akan kita jadwalkan secara kontinu. Hadir di tengah kita pemerintah daerah, saya sudah berbincang tadi, Pak Bupati punya komitmen yang tinggi untuk membantu semua saudara-saudara.